Saudara, bulan suci Ramadan membawa berkah bagi pedagang ikan asap di Jalan Kenjeran, Surabaya.
Tak seperti hari biasa, selama bulan puasa, mereka mendapatkan hasil penjualan sebesar 3 juta hingga 4 juta rupiah per hari.
Selama bulan suci Ramadan, dagangan ikan asap di Jalan Kenjeran, Surabaya selalu ramai pembeli.
Apalagi saat jelang berbuka puasa.
Ikan-ikan asap yang dijual ini beragam, mulai dari ikan patin, tuna, bandeng, pari, dan gurame.
Harganya juga terjangkau, mulai Rp3.000 per ekor, ada pula yang seharga Rp100.000.
Salah seorang pedagang ikan asap, Isnaini, mengaku sejak awal bulan puasa jualannya laris.
Ia bahkan bisa mendapatkan 3 juta hingga 4 juta rupiah sehari.
Pengunjung mengaku memilih membeli ikan asap untuk menu berbuka atau sahur.
Mau beli ikan panggang ya ini buat nanti sahur. Sahur ya?
Saya memang setiap puasa ngabuburitnya ke ikan asap ini, Mas.
Saking ramainya pembeli saat sore jelang waktu berbuka, Jalan Kenjeran kerap macet.
Selain bisa membeli ikan asap, warga biasanya ngabuburit menikmati keramaian pasar ikan asap.